Kita awali berita hari ini dari peristiwa kecelakaan.
Laka lantas yang melibatkan pelajar terjadi di dua wilayah di Jawa Timur.
Di Situbondo, akibat berkendara ugal-ugalan,
Dua orang pelajar kritis setelah bertabrakan dengan minibus di jalur Pantura.
Sementara di Probolinggo, seorang siswa sekolah dasar tewas seketika di lokasi kejadian.
Setelah terlindas truk trailer.
Tangis pilu ibu korban ini tak terbendung saat mengetahui anaknya kritis.
Di UGD RSUD Asem Bagus, Situbondo.
Bahkan akibat tak kuat menahan sedih,
Sang ibu pingsan hingga terpaksa dipopong keluarganya.
Sang anak, Muhammad Holil, kritis setelah alami kecelakaan bersama teman sekolahnya Masrani.
Kecelakaan berawal saat kedua pelajar ini melaju kencang.
Dari arah Pelabuhan Jangkar menuju sekolahnya.
Saat di lokasi kejadian tiba-tiba berbelok ke arah sekolah.
Di saat bersamaan sebuah minibus melaju dari arah berlawanan.
Sopir minibus yang kaget tak mampu menghindar hingga tabrakan terjadi.
Si anu nyerong begini mau nyebrang. Terus? Berhubung crash. Sini yang dihantam, bingung. Bapak kecepatan berapa, Pak? Ya? Kecepatan Bapak
Berapa? Loh, saya mungkin 15 mungkin pas saya posisi pelan kok. Dianya itu mau nyebrang gini agak serong. Kencang. Berhubung kecepatannya agak tinggi ya mungkin itu.
Sementara di Probolinggo, seorang siswi kelas 5 SDN Gending.
Dewi Sahratul Janah, warga Desa Gending, Kecamatan Gending.
Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur.
Tewas seketika di lokasi kejadian setelah tubuhnya tertabrak truk Rabu pagi.
Kecelakaan ini bermula saat korban hendak berangkat ke sekolah.
Kayu dari arah barat ke timur.
Tiba di lokasi kejadian, korban hendak naik ke badan jalan aspal.
Tapi akibat tingginya badan jalan membuat sepeda kayuh korban terpeleset.
Hingga korban terjatuh.
Yang sepeda pancal itu.
Waktu naik ke badan jalan.
Berjalan kondisi oleng.
Oleng sehingga kena bentur.
Bumper sebelah kiri.
Dari kendaraan trailer.
Untuk penyelidikan lebih lanjut,
Polisi menginterogasi supir truk dan barang bukti sepeda angin milik korban.
Di kantor Satlantas Probolinggo.